Dua kesaksiannya bertolak belakang. Hati-hati hak asasi manusia.
Hotman 911 kuasa hukum keluarga almarhumah Vina kasus Cirebon.
Mohon perhatian dari penyidik Polda Jabar.
Kalau sekarang Peggy ditetapkan tersangka.
Jadi pada waktu persidangan 8 tahun lalu, Aep dan Dede ini menyebutkan nama-nama orang yang ada di TKP, tapi tidak termasuk Pegi.
Tolong kepada lembaga pelindungan saksi agar segera berbicara dengan.
Saksi Aep dan Dede ini. Juga kuasa hukum dari Aep dan Dede ini agar berbicara, dan juga kuasa hukum dari Pegi terutama harus mulai bersuara.